Kita intip sahur pasangan selebritis Surya Saputra dan juga Cynthia Lamusu.
Selamat pagi Mbak Cynthia, Mas Surya.
Wow, ini kayaknya habis sahur ya kelihatannya.
Oh, kelihatan.
Menunya apa sahur ini?
Lagi gerah habis makan pedes, minumnya panas.
Udah sahur.
Iya, Mbak Cynthia, ini kan di bulan Ramadan Mbak Cynthia ini sebagai favorit saya.
Karena saya waktu masa kecil itu saya mendengarkan AB3, termasuk zamannya Mbak Cynthia masuk ke AB3 juga.
Dan sekarang dengan nama B3.
Dan sekarang mengeluarkan single Religi.
Sebenarnya single ini bagaimana proses penulisan, kemudian juga aransemennya, berapa lama prosesnya? Iya.
Prosesnya sih sebenarnya cepat ya.
Karena ini kan sebenarnya lagu.
Jadi lagu simpanan lama.
Terus akhir Februari kemarin tuh keinget lagi.
Akhirnya hubungi teman saya Niko Aji Bandi untuk yang bikin musiknya.
Terus udah kita proses.
Itu sebelum physical distancing.
Nah, tiba-tiba tanggal 16 Maret kan ada physical distancing.
Wah, sempat maju mundur tuh, lanjut atau enggak.
Karena tinggal take vokalnya yang belum.
Alhamdulillah bisa selesai juga.
Dan bisa rilis di tanggal 19 April kemarin.
Ya, mungkin bisa diceritakan hingga ada lagu Tawakal ini, Mbak Cynthia, ke pemirsa dan juga kita.
Iya, jadi tanggal 19 April kemarin rilis.
Jadi judulnya Tawakal.
Lagunya tentunya menceritakan tentang apa ya?
Sikap tawakal, berserah diri, kemudian menghadapi masalah apa pun lah gitu.
Jadi dan isinya juga liriknya juga puji-pujian ya gitu.
Untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Alhamdulillah sih, alhamdulillah kayaknya pas banget ya sama momen sekarang yang kita lagi diuji kan ya, Mas.
Pas sekali gitu dengan si lagu ini.
Jadi saya dedikasikan juga lagu ini akhirnya untuk semua pejuang yang lagi gelisah menghadapi ujian sekarang ini.
Ini untuk Mas Surya.
Mas Surya, ini kan suasana kebatinan orang di seluruh dunia ini sedang nggak karu-karuan karena ada pandemi COVID-19.
Kalau Mas dengan Mbak sendiri bagaimana apa ya kiatnya dalam menghadapi
Ramadan di masa pandemi seperti ini?
Ya, seperti kata Cynthia, kita memang harus berserah, tapi juga harus kuat menghadapi ini semua.
Ini ujian yang harus kita hadapin seluruh dunia sih.
Dan saya yakin kok dengan sikap disiplin, dengan kita berserah, situasi ini akan lewat gitu loh.
Sekarang kita saling menguatkan aja.
Tapi aktivitas selama pandemi ini apa saja, Mas Surya dan juga Mbak Cynthia?
Kalau saya total berhenti.
Syuting semua berhenti.
Sekarang justru jadi punya banyak waktu sama anak-anak.
Terus menghibur anak-anak dengan segala kegiatan supaya mereka nggak bosen kan.
Kayak hari ini kita tadi siang ya kita main bowling.
Sebelumnya kita main lompat warna.
Jadi saya sama Cynthia selalu bikin permainan.
Buat anak-anak supaya nggak bosen lah.
Kasihan mereka kan biasanya ketemu teman-teman di sekolahan.
Sekarang ketemunya, emak gue lagi, bapak gue lagi.
Jadi kita bikin seru lah.
Anak-anak di rumah.
Tapi pernah nggak Mas mengalami kebosanan?
Mungkin jadi uring-uringan karena selalu di rumah.
Karena kan biasanya kita bersosialisasi. Oh iya.
Ya, uring-uringan pastilah.
Pasti ada masa-masa jenuh juga, ada masa bosan.
Tapi ya kita tetap disiplin mengikuti anjuran pemerintah untuk stay at home.
Kalaupun sudah nggak kuat sama sekali, kita paling jalan sedikit aja.
Sedikit dekat-dekat sini.
Muter-muter pakai mobil nggak keluar.
Mungkin ada tips bagi Mas Surya dan juga Mbak Cynthia.
Bagi pemirsa yang juga punya anak di rumah.
Home learning apa yang bisa diajarkan ke anak-anak?
Banyak banyak hal sebetulnya.
Kayak saya ngajarin Tatiana dan Bima tentang tanaman-tanaman.
Ada putri malu, ada proses kulat menjadi kepompong, menjadi kupu-kupu.
Terus banyak hujan.
Hujan itu dari mana?
Terus permainan-permainan kayak saya bilang tadi.
Ada apa kertas warna, saya bikin lompat-lompat di situ.
Sesuai arahan lompat ke warna mana gitu.
Terus tadi hari ini lempar bowling, sama lempar bola ke botol-botol apa lotion.
Tiap pagi juga kita usahain apa berjemur.
Kebetulan anak-anak juga mereka senang kan aktivitas di halaman.
Berjemur tapi nggak boleh lama-lama karena kita bukan ikan asin.
Takut jadi ikan asin.
Ya, kelamaan setiap hari dijemur ya, bisa-bisa jadi ikan asin ini.
Untuk Mbak Tiap hari berjemur, kita usahakan berjemur.
Selain berjemur yang menjadi tradisi baru karena ada pandemi COVID-19.
Ini tradisi lama apa yang kemudian masih dilakukan oleh keluarga Mbak dan Mas selama Ramadan ini?
Tradisi selain berjemur.
Apa ya? Mungkin video call karena nggak bisa ketemu sama saudara-saudara, mungkin video call bersama. Apa nggak ada.
Sebenarnya nggak terlalu banyak yang berubah ya.
Karena kami juga kebetulan kan tipenya sebelum self quarantine ini memang kalau tidak ada kegiatan ya senangnya juga di rumah gitu.
Nah, yang beda banget itu adalah kegiatannya anak-anak justru.
Misalnya sekolah, sekolahnya mereka.
Nah, itu kan semua langsung berubah jadi online kan.
Nah, itu tuh yang agak sulit apa mereka beradaptasi.
Kalau Tatiana masih mau lah, tapi Bima sama sekali.
Dia benar-benar anak yang senang bersosialisasi langsung.
Jadi gimana tuh Mbak kalau misalnya Bimanya nggak mau, terus dibujuknya gimana tuh caranya?
Pakai waktu. Ya, itu dia.
Jadinya biasanya kan sebenarnya kita udah siapin tempat belajarnya dia kalau pas sekolah online mulai gitu kan.
Tapi karena dianya lari-lari ya udah jadinya kameranya apa handphonenya juga ikutan lari-lari. Ikut.
Ikut ke mana, jadi biar gurunya juga tahu ini anaknya yang memang apa nggak mau diem nih.
Apa yang biasa dilakukan si kembar saat Ramadan ini, Pak Surya dan juga Mbak Cynthia?
Nggak banyak sebenarnya, mereka tetap intinya pasti pengen main gitu.
Tapi kalau sekarang kita usahakan untuk sholatnya lebih.
Lebih harus mau ikut. Iya.
Biasanya kan ya terserah deh gitu.
Cuma ini kan karena bulan.
Puasa juga kan, jadi kita udah mulai Mengajarkan.
ini puasa mereka pertama ya
Mereka pertama ya.
Maksudnya mereka belum puasa tapi mereka dapat pemahaman soal puasa. Puasa pertama ya. Udah paham, udah ngerti.
Soal buka puasa, sahur. Jadi mereka sekarang udah hari keberapa nih udah mulai apa tahu nggak nawarin makanan nyuapin lagi ke papa mamanya.
Gitu.
Jadi sebenarnya ini ya. Karena dia udah tahu,
Jadi sebenarnya pandemi ini juga membawa ini ya kebaikan.
Atau manfaat yang baik ya.
Manfaat lain ya seperti beribadah semakin khusyuk.
Anak-anak juga bisa berlatih puasa gitu ya, Mbak.
Iya, pasti dalam hal apa pun pasti ada nilai, ada positifnya lah.
Nah, kita harus pintar-pintar nyari itu sebetulnya.
Oke, baik, terima kasih.
Ini Mbak Cynthia Lamusu dan Mas Surya Saputra sudah bergabung menceritakan bagaimana ini sahur-sahur loh.
Mau bergabung bersama CNN.
Indonesia Connected Ramadan berbagi soal single terbaru.
Ini spesial loh, lihat-lihat muka bangun sahur.
Juga senang loh Mbak, akhirnya bisa Skype dengan Mbak.
Karena saya memfavoritkan Mbak waktu zaman SD.
Sampai sekarang tentunya.
Oke, terima kasih Mbak Cynthia, Mas Surya.
Semoga Selamat berpuasa tentunya. Selamat berpuasa.
Semoga lancar dan semoga sehat selalu ya.
Ya, terima kasih.